Iya, Pak. Sekali lagi terima kasih udah antar saya sampai sini ya, Pak. Iya. Sreg, terus nikah.
Kita teh kan gak tahu jodoh, sob.
Ah, gak mungkin atuh, Kang.
Saya juga berharap kayak gitu.
Saya gak mau kamu teh kecewa.
Sugeng.
Kang, mau beli sugar?
Ceu Ngkom, dari mana, Ce?
Kok gak sama Kang Koswara?
Habis nganterin Denny ke rumah temennya.
Mau beli sugar, Cek? Bagus buat Denny.
Masih banyak ya, Cu?
Kan ada acara antar bidadari di rumah Kang Akum.
Makan, minum gratis semuanya.
Hidup teh makin susah, Cek, Cek.
Kirain Ceu Ngkom udah berangkat.
Empat.
Thank you.
Maunya sih.
Gitu, cu.
sudah tak ada
nah ini gakjang
Suara. Salut.
Salut.
Harga sembako teh naik.
Denny juga makin gede.
Kebutuhan makin banyak.
Mau maksain berangkat.
Ibu saya nggak mau.
Karena semua saudara-saudara saya.
Kemarin-kemarin juga cucu teh pengen berangkat.
Jadinya teh kayak begini jualan susu.
Jualan susu teh gede gajinya?
Gajinya mah enggak.
Ini teh pakai sistem komisi.
Kalau nggak laku ya nggak dapet uang.
Bingung cucu teh.
Belum bayar uang kos.
Belum kirimin uang mingguan buat mama belanja.
Coba aja kalau sama mama dikasih izin berangkat.
Cucu teh pasti gak akan bingung, Ce.
Coba aja saya teh diizinin berangkat.
Saya teh pasti udah punya kulkas sekarang.
Denny teh pasti udah minum es sirup.
Kang Koswara teh juga nggak perlu capek-capek dorong gerobak ciloknya.
Emangnya Kang Koswara teh udah gak ngojek?
Ada apa, Pak?
Siapa yang ngasih tahu alamatnya Cieros?
Sobri, Pak. Dede yang ngasih.
Apa sih yang kamu harapkan dari si Dede?
Ya kan Bapak pernah bilang.
Kalau yang namanya jodoh tuh pasti ketemu lagi.
Kalau Bapak bilang umur itu ada di tangan Allah.
Bukan berarti kamu tidak akan mati ketabrak mobil.
Lari nyebrang jalan tol tiap hari bolak-balik.
Takdir itu bisa diusahakan.
Bisa ditunda, bisa dipercepat.
Pilihannya kan Bapak sudah kasih sinyal.
Tentang takdir kamu sama si Dedeh.
Masih gak paham juga.
Ya, Sobri bukannya nggak paham atuh Bapak.
Kan Bapak juga pernah bilang.
Kalau Allah bilang belum, ya belum.
Jangan sok dekat sama Allah.
Dengar, biar kamu paham.
Kalau kamu nyebrang jalan tol.
Atau lompat dari gedung tinggi.
Bisa saja kamu tidak mati.
Tapi kalau kamu patah tulang, geger otak.
Tidak sadar-sadar. Bagaimana?
Mana yang takdir, mana yang cari penyakit.
Belajar itu jangan sepotong-sepotong, Sobri.
Laki-laki itu harus panjang pemikirannya.
Kamu teh calon kepala rumah tangga.
Kalau kamu kawin sama si Tuti.
Selain dia lebih cantik.
Dia anaknya Yoyo.
Pasti diberangkatkan lebih cepat.
Di sana bisa kerja di tempat yang lebih enak.
Yang lebih bagus.
Yang gajinya besar.
Bapak teh pengen kamu punya keluarga.
Mau nggak Bapak ngajak Maeros pindah ke Ciraos ini?
Nyuruh bapak nyari penyakit.
Wah, Bapak mau siap-siap ke musola.
Iya, Pak.
Stop di sini aja.
Aja, Pak. Oh iya.
terima kasih ya pak musa kim
Udah antar saya sampai di sini.
Sekali lagi terima kasih, Pak. Iya, Bu ya.
Ingat ya, seperti yang saya katakan tadi.
Yoyo itu punya bakat hebat.
Jadi saya pingin suatu saat nanti.
Biaya bisa dikirim ke semua kantor cabang.
Untuk memberikan pelatihan buat para agen.
Jadi Bu Yoyo jangan berpikir.
Kalau karir di sini itu hanya sebatas jadi agen.
Bu Yoyo harus cepat mencari asisten.
Saya udah usaha cari asisten, Pak.
Tapi susah cari orang.
Bu Yoyo, jangan mencari.
Dia kan sudah punya ilmu.
Nah, dengan ilmu itu, Biyoyo bisa menciptakan agen-agen baru yang bagus.
Pak, sekali lagi terima kasih udah antar saya sampai sini ya, Pak.
Insya Allah kan tahun depan ibu pulang lagi. Yang penting kan kamu.
Ibu supaya ibu sehat bisa ke.
Bapak tahu kamu kesepian.
Tapi kan kita sering mengalami hal seperti ini.
Makanya kamu harus bergembira.
Biar ibu di sana juga bergembira.
Neng gak usah jawab.
Bapak tahu kamu mau makan apa.
Bapak mau masak.
Bener juga kata Pak Mustaqim.
Kalau dicari mah ya gak bakal dapet dapet.
Harus diciptakan baru bisa dapat.
Eh?
Yoyo.
Mau beli sugar nggak? Enggak.
Susu murni itu mengandung potasium, Ce.
Yang berfungsi untuk menggerakkan dinding pembuluh darah.
Supaya peredaran darah jadi lancar.
Kamu kenapa gak pergi aja ke luar negeri sih, Cu?
Kamu cantik begitu.
Cek, susu murni juga mengandung yodium.
Bagus untuk otak.
Apalagi untuk orang-orang yang sering berpikir.
Enggak, cu ah.
Vitamin A nya teh bagus banget buat kulit.
Bikin kulit makin bercahaya.
Pokoknya dijamin jadi cantik, Ce.
Enggak, Cuk. Saya mah udah tua.
Ih, susu murni juga mengandung kalsium, Ceu.
Bagus untuk kekuatan tulang.
Supaya tulangnya tidak mudah keropos dan tidak mudah patah.
Manfaatnya emang gak sebanding, Ce, sama harganya.
Kamu tuh kayak saya, cu.
Udah gak usah ngebahas itu.
Sekarang saya mau tanya sama kamu.
Berapa pendapatan kamu jualan susu?
Jadi nggak pasti.
Gimana kalau kamu jadi asisten saya aja?
Saya gaji tiap bulan pasti.
Alhamdulillah, bener ya, Cu?
Ya udah kalau gitu ya.
Ih, Ci Yoyo mau ke mana?
Jadinya ambil berapa botol?
Ya satu aja tuh.
Yah, nanggung atuh Ce.
Kalau cuma satu, dua aja ya.
Kan buat besok pagi atuh, Ce.
Susu murni teh lebih bagus diminumnya pagi.
Saya ambil dua-duanya, cu.
Kalau gitu tiga ya.
Aku ada gajah.
ya pak pak pakinya hilang betul
ya pak pak pakinya hilang betul
ya pak pak pakinya hilang betul
ya pak pak pakinya hilang betul
ya pak pak pakinya hilang betul
ya pak pak pakinya hilang betul

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.